Salah satu korban selamat dalam kecelakaan kapal motor Lestari Maju adalah seorang bayi.
Bayi berusia 11 bulan itu bernama Muhammad Asnawi Altamis.
Bayi diselamatkan tim SAR gabungan bersama ayah dan ibunya hingga ke bibir pantai Pabadilang.
Seperti apa kisah haru penyelamatan tersebut?
Ini dia liputan Heranov Al-Bashir di Pulau Selayar, Sulawesi Selatan.
Inilah Asnawi, bayi mungil berusia 11 bulan yang berhasil selamat dari tragedi kecelakaan kapal muat Lestari Maju.
Di Kepulauan Selayar.
Selama hampir 9 jam, Asnawi berhasil bertahan di kapal hingga akhirnya berhasil dievakuasi.
Rasa lapar dan kedinginan dirasakan menanti pertolongan dari darat.
Asnawi beserta orang tuanya berhasil dievakuasi tim SAR gabungan.
Dari kecelakaan kapal motor Lestari Maju yang kandas di perairan Selayar, Sulawesi Selatan, Selasa lalu.
Dan saya lihat juga sudah ada berapa anak bayi yang mengapung.
Akibat kepanikannya yang terjun di laut, terus digulung sama ombak setinggi 3 meter.
Asnawi beserta kedua orang tuanya, Ferdi dan Dahlia, bertolak ke Pelabuhan Panatata, Kepulauan Selayar Selasa lalu.
Karena baru pulang libur Lebaran dari kampungnya di Jeneponto.
Ia menumpangi KM Lestari Maju dari Pelabuhan Bira, Bulukumba yang kandas.
Karena adanya kebocoran di lambung kapal sebelah kiri.
Upaya penyelamatan mereka tak lepas dari bantuan tim SAR gabungan.
Personel TNI Kopda Jainuri merupakan salah satu pahlawan.
Yang saat itu ikut membantu evakuasi Muhammad Asnawi yang sudah kedinginan.
Kendalanya situasi pada saat itu ombak, malamannya itu ombak yang agak sedikit cuaca ekstrim, penerangan terbatas.
Dengan kondisi korban yang pada saat itu yang masih hidup.
Dahlia dan Ferdi mengatakan, mujizat atau keajaiban itu memang ada.
Pasangan suami istri ini pun melakukan sujud syukur karena mereka masih bisa berkumpul bersama sang buah hati.
Heranov Albasir, Kepulauan Selayar.
Ya, kita selanjutnya akan terhubung dengan Kopda Jainuri Hidayat, sang penyelamat bayi di atas kapal Lestari Maju.
Pagi hari ini?
Selamat pagi, Mbak. Ya, dalam keadaan sehat walafiat ini, Mbak.
Alhamdulillah ya Pak ya, setelah ada penyelamatan.
Saya yakin juga sampai hari ini masih ada pencarian yang dilakukan ya Pak untuk mencari korban lainnya.
Nah, kalau bicara soal tadi Pak, kita hanya mendapatkan sedikit gambar soal pada saat Asnawi diselamatkan.
Saya yakin hari itu padat, banyak orang yang berebut ingin menyelamatkan diri juga begitu ada bantuan.
Seperti apa sih Pak suasananya?
Pada saat hari pertama itu kejadian memang cukup padat dengan kondisi cuaca yang betul-betul ekstrim.
Kami menuju dari arah benteng ini, kota benteng ini, kami dikerahkan dengan Komandan Kodim untuk segera merapat ke lokasi tersebut.

Ya, lalu Pak Jainuri akhirnya bisa.
Menyelamatkan sang bayi begitu ya. Itu ceritanya seperti apa, Pak? Di antara para korban lalu Bapak melihat bayi tersebut bagaimana dan kemudian naluri Bapak untuk menyelamatkan Asnawi itu seperti apa?
Iya. Jadi pada saat itu saya bersama tim SAR gabungan merapat ke KM Lestari Maju yang sedang karam, yang sudah karam di laut.
Lalu bagaimana proses penyelamatan?
Setibanya di sana, ya. Bagaimana proses penyelamatannya, Pak?
Jadi proses penyelamatannya setelah saya tiba di KM Lestari Maju.
Suasananya pada saat itu sudah malam hari, Mbak, sekitar pukul kalau
Tidak salah sekitar pukul 23.
Jadi saya bersama tim SAR gabungan mencari korban di sekitar kapal.
Dan menanyakan bahwa apa masih ada anak-anak atau bayi.
Kalau ada, tolong kami yang tim ini akan mengevakuasi secepat mungkin.
Iya, begitu, Mbak.
Melihat ada bayi Asnawi itu bagaimana?
Apakah apa namanya di antara korban yang lain begitu?
Pak Asnawi melihat korban ini?
Saya melihat karena pas saya naik di atas kapal itu melihat.
Melihat di anjungannya itu.
Jadi langsunglah Pak Jainuri mengambil bayi tersebut ya Pak ya?
Iya, saya mengambil karena ibunya.
Ibunya anak bayi ini sudah dalam keadaan lemas, kedinginan.
Dan kemudian anak bayi ini terbungkus dengan pelampung, sudah menangis.
Jadi saya berusaha mengambil bayi itu dan tim teman yang satu membantu ibu bayi tersebut.
Keadaannya seperti apa Pak bayinya?
Kami tahu ibunya kedinginan, tentu bayi akan lebih parah lagi keadaannya ya. Dari siang sampai tengah malam.
Ya, jadi kita sesampai di situ ya kami turun dari kapal itu ya menggunakan suatu tali di samping badan kapal.
Jadi ada tali diikat di atas anjungan, ya kita naik lewat situ, Mbak.
Karena posisinya korban ada di atas kapal di anjungan.
Jadi Pak Januari menggendong bayinya, lalu bagaimana?
Tangan Anda di satu tali begitu atau gimana, Mbak? Bisa diceritakan tidak, Pak, selengkapnya?
Iya, dengan satu tangan saya perlahan-lahan turun dari kapal dengan memegang erat-erat bayi ini.
Sampai ke perahu karet yang ada di samping kapal yang sandar.
Dengan beberapa korban perempuan yang sudah ada di atas, yang sudah dibantu dengan tim gabungan.
Baik, baik. Jadi tentu bisa kita coba bayangkan begitu ya Pak ya, betapa harus cepatnya pada saat itu untuk melakukan evakuasi.
Terima kasih Kopda Jainuri Hidayat sudah bergabung bersama kami di Good Morning. Salam kami untuk tim gabungan, Pak.
Semangat terus untuk mencari korban yang saat ini masih dinyatakan hilang di perairan.